Selamat pagi, Good Morning hari ini kami awali dengan informasi dari artis Fauzi Badilah.
Fauzi Baadilah baru-baru ini mengunjungi tempat pengungsian penduduk Suriah.
Untuk melakukan aksi sosial bersama organisasi Aksi Cepat Tanggap atau ACT.
Dari unggahannya di media sosial, Fauzi diketahui berada di Hatay, Turki yang berbatasan langsung dengan Suriah.
Di sini para pengungsi Suriah tinggal.
Selain membawa bantuan, Fauzi juga berbaur dengan para pengungsi.
Ia berbagi dengan korban perang, terutama anak-anak.

Dalam satu waktu yang sama gitu. Tinggal cuma di bawah terpal, nggak ada makanan, nggak ada minuman. Dan setiap saat tuh ada rudal, ada suara mesin, apa, senapan mesin gitu.
Sekitar seminggu ia habiskan di sana.
Meski bukan di titik perang, bahkan menurut Fauzi saat ia dan relawan lain meninggalkan tempat pengungsian tersebut,
Kota tetangga di
Serang hingga menelan korban jiwa.
Saya pribadi, saya kira saya perlu melihat kayak gitu untuk membuka wawasan saya gitu bahwa dunia ini nggak semuanya.